Kalau Eros diam, tertunduk, berarti dia tidak keberatan.
Semoga mereka gak ribut.
Saya sudah dengar syaratnya dari Kemet.
Alhamdulillah kalau begitu.
Mau ngajak besanan atau ngajak musuhan?
Masuk dulu, Ce.
Kalau mau, mau.
Kalau nggak mau, nggak mau.
Kita masuk dulu, Bu.
Gue tunggu di luar, Met.
Orang tuanya Kemet lagi ngelamar.
Kok pintunya ditutup?
Silahkan diminum, Ce, Kang.
Sudah boleh saya ngomong?
Eros serius mau dilamar atau enggak?
Kenapa nggak sekalian minta 1 kilo?
Cuma bawain 1 kilo.
Biar bapak yang bicara.
Kemet belum punya rumah.
Kemet mesti bangun rumah.
Mesti bangun usaha.
Semua itu kan perlu uang.
Nikah kan butuh biaya.
Apalagi buat pestanya.
Kan harus dipestain.
Kalau uangnya dipakai buat bawa-bawaan.
Nanti dia mau usaha apa?
Setelah nikah, setelah pesta-pesta.
Mereka tidak punya usaha.
Tidak punya tempat tinggal.
Lo berantem, Cup.
Saya aja yang lahir di sini.
Bawa-bawaan dan hajatan itu penting.
Mereka sudah menikah.
Supaya tidak timbul fitnah.
Tapi masa depan mereka.
Jauh lebih penting.
Kalau bawa-bawaannya sedikit.
Iya, Eros seperti tidak dihargai.
Kalau pandangan orang diikutin.
Berantem. Mirip.
Budaya Betawi.
Tapi di Jakarta.
Ada pantun sama silatnya.
Semua tanah sama sawah dijual.
Nggak akan ada habisnya.
Ece sama Akang mau semua dijual?
Saya mah nggak mau.
Pernikahan itu harusnya dipermudah.
Kalau Ece sama Akang kekeh segitu.
Ini mah ribu, Cup.
Sama seperti Akang sama Ece.
Kami juga kepengen.
Kemet menikah dengan orang pilihan kami.
Yang mau nikah itu siapa?
Kita atau anak kita?
Kalau anak kita berbuat dosa,
Karena pernikahan mereka kita persulit.
Kami datang ke sini mau ngelamar.
Diterima atau enggak?
Kita tanya sama Erosnya.
Kalau Eros diam, tertunduk.
Berarti dia tidak keberatan.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
karena dia jatuh
Pulang, Bah?
Tuh si Kemet.
bagaimana yang akan kamu lakukan
saya ingin melihat situasi yang paling besar

saya ber shockti sama iya ya
Keras. Tadi Abah lagi emosi, Mak. Emak juga jadi emosi. Emak nggak usah ikutan emosi. Gimana emak?
Gak emosi denger si Kemet mau nikah. Kalau si Neng denger gimana? Sopi udah denger, Bah, Mak.
Dari siapa, Neng, dengernya? Barusan emak ngomong. Tuh kan, Mak. Dengernya dari emak. Emak dengernya dari Abah.
Eros udah dilamar Kemet. Hah? Kenapa nggak digagalin? Iya bos, masih dipikirin caranya.
Mikirnya mau sampai kapan, ah? Sampai mereka pada punya anak? Masih lamaran, Bos. Belum nikah. Kalau
Nikahnya besok. Kita acak-acak pestanya. Aduh, Jang. Acak-acak pestanya belum tentu ngebatalin.
Mereka nikah. Namanya juga preman, Bos. Cara berpikirnya ke arah kekerasan. Ah, pokoknya saya
Nggak mau tahu.
Saya nggak mau kalau sampai mereka berdua nikah. Paham? Iya bos, paham. Bos, bos teh lihat Yayan nggak?
Kamu jangan ngapain mikirin si Yayan. Yang dipikirin itu gimana cara ngegagalin mereka berdua.
Iya bos, beres. Saya akan pantau terus pergerakan si Kemet.